Sampah atau limbah memang kerap menjadi masalah yang tak kunjung usai.
Hal ini terlihat dari menggunungnya sampah di tempat pembuangan akhir.
Salah satunya TPA Cipayung Depok.
Sejak tahun 2018, sampah di TPA Cipayung sudah dinyatakan over capacity.
Karena daya tampungnya sudah lebih dari yang direncanakan.
Dalam perencanaannya, daya tampung TPA Cipayung adalah 2.500.000 m3.
Namun sekarang volume sampah sudah mencapai 3 juta.
Meter kubik. Tingginya angka volume sampah ini terlihat dari bertambahnya sampah harian yang masuk.
Dari sekitar 800 ton per hari menjadi 900 sampai 1000 ton perharinya.
Ada beberapa faktor yang menyebabkan volume sampah bertambah.
Jadi indikator dari peningkatan volume sampah itu bisa dilihat.
Dengan seiring dengan peningkatan jumlah penduduk.
Di mana Kota Depok itu sudah mengalami penambahan penduduk, saat ini sudah mencapai 2,2 juta ya.
Kalau nggak salah ya.
Kemudian kemarin juga ada kendala sedikit.
Ada apa namanya alat beratnya kemarin ada yang rusak.
Untuk memperbaiki itu butuh waktu juga.
Jadi kemarin sudah agak sedikit terhambat.
Dan sekarang alhamdulillah sudah lancar kembali.
Menurut pengamat tata kota Universitas Trisakti, Nirwono Yoga,
Penyebab menumpuknya sampah adalah sistem yang tidak efektif.
Semua masih sistemnya adalah kumpul, angkut, buang jadi satu.
Ya, jadi semua sampahnya dikumpul semua, diangkutnya bersama, dibuangnya juga jadi satu.
Numpuk di TPA Rawakucing sekarang.
Tentu kalau ini dibiarkan tidak cukup.
Ini terbukti dari perilaku warga Depok dalam mengolah sampah harian.
Buang sampah karena pembuangannya dekat ya di sini aja.
Oke, untuk mengelola Ibu ada cara khusus nggak?
Misalnya Ibu pilih-pilih atau langsung di satu jadi?
Kalau buat sampahnya sih enggak.
Tapi kalau buat sampah-sampah kayak botol aqua itu saya pilih, saya jual gitu.
Langsung dibuang, Bu.
Dibuang nggak apa-apa.
Biasa buang sampah rumah tangga ke mana, Pak?
Ke tempat pembuangan sampah TPA.
Menurut Kepala UPTD.
TPA Cipayung, terdapat 3 langkah yang akan diambil pemerintah untuk mengatasi masalah sampah.
Untuk jangka pendek, pemerintah setempat akan berupaya menata TPA dengan peralatan yang ada.
Kemudian jangka menengah akan dibangun tempat pengolahan sampah terpadu atau TPST.
Yang dapat mengolah 300 ton sampah perharinya menjadi RDF atau Refuse Derived Fuel.
Pembangunan TPST akan menggunakan dana bantuan dari PUPR yang akan dimulai pada Oktober 2023 mendatang.
Untuk jangka panjang, Pemda Kota Depok akan bekerja sama dengan Pemda Provinsi untuk membuka TPA baru yakni di Lulut Nambo.
Di sisi lain, menurut Nirwono Yoga, yang pertama harus dilakukan adalah mengubah pola pikir dalam mengelola sampah.
Yang pertama, cara berpikirnya. Cara berpikirnya harus dirubah, nggak boleh begitu.
Yaitu sampah itu harus mulai diolah dari sumbernya.
Jadi dia bikin skema kebalik misalnya.
Dari lingkup RT RW, kelurahan, kecamatan harus menuntaskan sampahnya masing-masing di wilayahnya.
Ya, jadi TPS-nya, tempat pengolahan sampah sementaranya itu justru harus disebar mulai dari tingkat RT RW, kelurahan, dan kecamatan.
Secara teknis, sampah hanya ada organik dan anorganik.
Kemudian sampah anorganik jika dipilah lagi berdasarkan materinya, terdapat nilai ekonomi di dalamnya.
Di sinilah peranan bank sampah untuk mengoptimalkan sampah dan akan mengurangi lagi volume sampah yang perlu diangkut.
Nirwono Yoga juga menambahkan ada tahapan untuk mengelola sampah di Kota Depok.
Pertama, mengolah sampah di tiap-tiap lingkungan.
Adapun bantuan yang bisa diberikan pemerintah Kota Depok.
Adalah misalnya menyediakan komposter di
ada pun bantuan yang bisa diberikan pemerintah kota depok
Sampah dan memfasilitasi pembuatan bank sampah. Kemudian.
Oleh pemerintah Kota Depok untuk perawatan kota. Langkah berikutnya adalah menata ulang.
TPA dengan pemadatan sampah yang bisa dioptimalkan untuk berbagai bahan.
tetapi pengintip ini tidak mungkin menjadi nyewa hari ini temat kalian